Petugas PT KAI Daop 8 Surabaya, Jawa Timur bergotong royong membersihkan lingkungan sekitar jalur lintas kereta api di sepanjang kawasan Jalan Nias, Surabaya, Jawa Timur pada hari Senin.
Yang dikemas dalam tabung baja atau stainless steel.
Saat membantu evakuasi pada saat kecelakaan di Bintaro.
Dan itu menjadi pejabat di eranya Pak Anies Baswedan.
Dan juga ini kan tercermin juga begitu dari angka-angka, misalkan kalau kita lihat dari.